Prestasi Indonesia dalam SEA Games 2023 di Kamboja diapresiasi banyak pihak.
Dengan menempati posisi ketiga, Indonesia berhasil meraih 87 medali emas dan ratusan medali perak maupun perunggu.
Lalu bagaimana evaluasi yang dilakukan? Apakah kemudian prestasi hari ini sesuai dengan target atau malah melampaui?
Dan apa juga persiapan Indonesia guna event olahraga internasional berikutnya?
Dan untuk mengkonfirmasinya sudah bersama kami Presiden NOC Indonesia Raja Sapta Oktohari.
Selamat malam, Bang Okto, apa kabar?
Selamat malam, alhamdulillah. Salam olahraga.
Alhamdulillah dalam kabar baik, salam olahraga.
Sebelumnya kami mengucapkan selamat atas raihan Indonesia posisi ketiga 87 emas.
Hari ini bisa dibawa pulang dan tentu ini membanggakan untuk seluruh masyarakat.
Nah, tapi yang menarik adalah statement Anda yang mengatakan tadi sebaiknya dalam olahraga tidak ada reward dan punishment.
Ini sistem seperti apa untuk kemudian tetap paling tidak menjaga prestasi ini di event berikutnya begitu, Bang?
Ya, saya berterima kasih kepada CNN yang terus menginformasikan kepada masyarakat Indonesia.
Informasi berdasarkan data-data statistik seperti di awal tadi berita ini.
Bahwa beberapa cabang olahraga itu mendominasi prestasi di SEA Games Kamboja.
Jadi mereka jadi juara umum.
Yang kedua, ada cabang-cabang olahraga, ada atlet-atlet yang memecahkan rekor.
Dan ada juga cabang olahraga yang untuk pertama kali.
Kan kita heboh euforia yang luar biasa ini 32 tahun setelah bola itu bisa kembali lagi mendapatkan emas.
Tetapi yang orang mungkin belum lihat bahwa ada tim voli putri yang setelah basket putri yang setelah 64 tahun baru bisa dapat.
Cabor lain begitu ya, Bang?
Jadi sebetulnya kalau dari evaluasi kami.
Yang kita lihat itu sekarang ada fenomena yang menarik ini.
Kalau Indonesia dulu dikenal dengan olahraga perorangan.
Tetapi sekarang olahraga kelompok ini mulai dari tahun 2019 sejak kepengurusan yang saya jalani.
Baik itu SEA Games Filipina, SEA Games Vietnam maupun SEA Games Kamboja.
Muncul olahraga-olahraga kelompok.
Yang pertama polo air.
Kedua basket putra.
Kemarin waktu di Kamboja itu langsung bisa dilihat di awal-awal aja tim kriket, tim hoki, tim volley, tim basket.
Termasuk tim bola itu yang mewarnai prestasi olahraga di Indonesia.
Nah, ini semua merupakan dorongan atau semangat baru buat kita, apalagi bola ini seperti jantung gitu ya. Yang
Yang saya alhamdulillah 2016 saya merasakan euforia masyarakat Indonesia.
Ketika menang dapat medali satu medali dari ganda campuran, yaitu Oi Butet gitu.
Ketika saya jadi CDM Olimpiade 2016 di Rio, pulangnya itu diarak-arak gitu selama 2 hari.
Tapi hari ini tadi kita menyaksikan arak-arakan yang luar biasa dari masyarakat Indonesia.
Khususnya masyarakat Jakarta, mulai dari Kemenpora sampai ke Bundaran HI, sampai balik lagi.
Putus-putus memberikan, mengelulukan dan juga merasakan kebanggaan bahwa Indonesia bangkit di prestasi olahraga. Baik.
Ini semua hanya awal.
Ini semua belum selesai.
Perjalanan kita masih panjang dan cita-cita kita Olimpiade 2000.
Nah, bagaimana kemudian mempertahankan prestasi hari ini begitu, Bang?
Apalagi kalau misalkan kita lihat, kalau tidak salah agenda untuk Asian Games adalah di September nanti.
Cukup dekat waktunya, bagaimana kemudian.
Soal kematangan, soal kesiapan ini masih sama paling tidak dengan sebelum SEA Games kemarin, Bang?
Jadi kalau dilihat dari tim, ini yang diberangkatkan kalau kemarin waktu di Vietnam itu kan hanya kurang lebih 400.
Sedangkan yang sekarang ini 590.
Kenapa lebih besar? Karena didominasi tadi yang saya bilang olahraga kelompok gitu.
Nah, tetapi yang ingin saya sampaikan bahwa para stakeholder.
Olahraga, baik itu Kemenpora, Komite Olimpiade Indonesia, Komite Olahraga Nasional Indonesia.
Dan yang paling utama itu cabang-cabang olahraga yang melakukan pembinaan prestasi secara langsung.
Itu duduk sama-sama termasuk bersama akademisi juga untuk memilih siapa yang harus kita berangkatkan.
Nah, yang diberangkatkan ini sebagai informasi lagi ada beberapa cabang olahraga.
Yang semua diberangkatkan semuanya dapat medali.
Gulat itu dari 14 atlet yang diberangkatkan dapat 6 emas, 6 perak, dan 2 perunggu.
Artinya apa? Semua atletnya dapat medali.
Seperti yang saya sampaikan tadi di awal-awal itu di rekaman CNN.
Bahwa kita kan menggunakan anggaran negara.
Jadi semua harus bertanggung jawab dengan anggaran negara yang sudah kita gunakan.
Jangan sampai yang diberangkatin cuman Seperti.
Kami ada kendala sambungan dengan Bang Okto.
Kami akan coba nanti menghubungi kembali dan sembari kami juga membenahi sistem sambungan kami.
Dengan Presiden NOC Indonesia, Raja Sapta Oktohari.
Dan di informasi berikutnya, para atlet Indonesia dari berbagai cabor yang tampil di SEA Games Kamboja.
Sudah mulai berdatangan untuk bisa mengikuti kirap juara yang digelar oleh Kemenpora.
Sejumlah atlet mengaku senang dengan adanya penyambutan yang meriah seperti ini.
Kirap juara penyambutan atlet yang berlaga di SEA Games Kamboja diselenggarakan oleh pemerintah sebagai bentuk apresiasi.
Atas perjuangan dan pencapaian para atlet Indonesia di SEA Games Kamboja.
Meski belum berhasil kembali menjadi juara umum dan hanya menduduki peringkat ketiga di klasemen pengumpulan medali.
Hasil 87 emas, 80 perak, dan 109 perunggu yang diraih merupakan hasil terbaik dari 6 SEA Games terakhir.
Prestasi ini juga dilengkapi dengan keberhasilan timnas sepak bola.
U22 Indonesia meraih emas SEA Games 2023 setelah 32 tahun puasa gelar.
Selain sepak bola, timnas basket putri Indonesia juga mencetak sejarah dengan pertama kali meraih medali emas di ajang SEA Games.
Senang sih, meriah juga karena ini juga pertama kalinya tim basket putri dapat medali emas dan mencetak sejarah.
Terus juga diadakannya acara seperti ini ya ikutan meriah, heboh juga gitu.
Kemarin sempat ngeliat nggak bagaimana
Antusiasme masyarakat begitu timnas bola kita sampai di bandara, sempat lihat nggak?
Sempat lihat dari story-story orang, ya keren sih.
Ada iri nggak sih timnas bola sebegitu meriahnya sambutannya, timnas basket putri kayaknya lebih sepi ya?
Iri, kalau dibilang iri ya.
Padahal kan sama-sama mencetak sejarah ya.
Ya, tapi ya mungkin antusiasnya karena bola lebih di Indonesia gitu kali ya. Jadi ya.
Tapi ya sama-sama ikut bangga juga.
Sementara peraih medali emas dari cabang olahraga perenang nomor 50 meter gaya punggung putra I Gede Siman Sudarwata menyebut para atlet jangan terlena dengan raihan di SEA Games Kamboja.
Aku pertama kali ikut SEA Games itu, ini kan SEA Games ke-7 aku, ini pertama kali ada penyambutan seperti ini.
Sebenarnya oke ya, karena kebetulan juga kita dari cabor sepak bola meraih medali emas, jadi mungkin.

Jadi sehabis SEA Games kita ada penyambutan apa istilahnya pawai seperti ini lebih bagus.
Tapi ya cukup hari ini, nextnya ya udah fokus latihan lagi karena yang paling dekat itu ada Asian Games kan kita.
Kirap penyambutan atlet ini berlangsung pada Jumat pagi menggunakan 12 bus wisata dan satu bus Transjakarta terbuka.
Dari kantor Kementerian Pemuda dan Olahraga menuju kawasan Gatot Subroto, Sudirman, Bundaran Hotel Indonesia, dan berakhir di Gelora Bung Karno, Jakarta.
tim liputan cnn indonesia jakarta
Tim Liputan CNN Indonesia, Jakarta.
tim liputan cnn indonesia jakarta
tim liputan cnn indonesia jakarta
tim liputan cnn indonesia jakarta
Oke, kami kembali sudah terhubung dengan Presiden NOC Indonesia Raja Sapta Oktohari.
Bang Okto sudah bergabung kembali?
Alhamdulillah nyambung lagi.
Alhamdulillah nyambung lagi.
Melanjutkan pertanyaan tadi, Bang. Jadi seperti apa kemudian evaluasinya agar prestasi ini bisa kita bawa ke ajang yang lebih besar, paling tidak Asian Games begitu?
Ya, jadi sesuai dari program DBON yang disampaikan oleh Pak Zainudin Amali sebelum Menpora sekarang, Saudara Dito, itu SEA Games memang ditetapkan sebagai target antara.
Artinya kita tidak bisa membandingkan apple to apple antara Indonesia dengan 10 negara tetangga kita.
Karena Indonesia jauh lebih besar dari itu.
Nah, di Asian Games sendiri dengan 45 negara.
Berarti kita akan bertanding melawan 44 negara yang lain.
Setelah itu masuk di kancah yang lebih tinggi lagi, yaitu kancah dunia, baik itu World Championship atau kejuaraan dunia, bahkan Olimpiade.
Nah, itu bagaimana mengawal, maksud saya kami Komite Olimpiade Indonesia bersama dengan para stakeholder, terutama para cabor.
Itu mengawal proses.
Peningkatan prestasi maupun proses kualifikasi ini bisa maksimal.
Nah, dengan banyaknya olahraga kelompok yang sekarang bermunculan, itu mudah-mudahan akan menambah jumlah kontingen Indonesia di Olimpiade yang berikut-berikutnya.
Tetapi melihat dari prestasi yang sekarang, saya cukup optimis bahwa di Olimpiade Paris 2024 Indonesia pasti akan jauh lebih berprestasi dari Olimpiade-Olimpiade sebelumnya.
Bang Okto, tadi di paket berita Anda juga mengatakan soal bagaimana aturan naturalisasi harus lebih diperjelas.
Apakah kemudian yang Anda maksud peningkatan kualifikasi, kualitas untuk event apa pun kemudian berikutnya ini juga akan menggunakan metode naturalisasi tadi?
Atau kemudian yang ada sekarang lebih ditingkatkan lagi, Bang?
Jadi gini, SEA Games ini dari awal emang Indonesia yang paling berisik, banyak komplain gitu.
Tetapi komplain kita alhamdulillah didengar.

jadi di awal awal sebelum pembukaan alhamdulillah didengar

Komplain, kami masukkan terus bahwa kita bilang nggak bisa SEA Games ini hanya menjadi solidaritas Asia Tenggara.
Makanya banyak muncul-munculan olahraga-olahraga, cabang olahraga kita nggak kenal gitu.
Nah, sekarang berdasarkan usulan dari kita yang diterima akhirnya disepakati oleh negara-negara lain.
Bahwa di SEA Games berikutnya.
Atletik dan swimming.
Dan 10 cabang olahraga lainnya.
Dari Olimpiade atau non Olimpiade yang sudah dipertandingkan di SEA Games sebelumnya.
Dan hanya 4 dari cabang olahraga yang menjadi pilihan tuan rumah.
Nah, ini kan memberikan ruang lebih spesifik terhadap peningkatan prestasi olahraga di Asia Tenggara.
Itu yang pertama.
Yang kedua, dalam perjalanan waktu kita lihat ternyata.
Waduh, kok Kamboja banyak banget naturalisasinya gitu.
Saya lihat, saya menyaksikan dengan mata saya sendiri gitu ketika tinju.
Itu yang muncul orang dari Uzbekistan, orang dari Kuba, orang dari apa gitu. Baik.
Terus kita banyaklah di cabang-cabang olahraga, ada kurang lebih 100 lebih itu yang naturalisasi.
Nah, ini harus diregulate.
Nah, kita akan menyampaikan ini supaya nanti di SEA Games di Thailand.
Itu aturan tentang naturalisasi itu bisa dibatasi. Kenapa?
Karena kalau semuanya naturalisasi sudah nggak ada lagi.
Makna dari SEA Games ini sendiri.
Betul, baik, baik.
Kita mau mendorong prestasi Asia Tenggara, ya banyak orang Asia Tenggara daripada orang naturalisasi.
Baik, tapi apakah kemudian metode itu nanti akan menjadi salah satu metode yang digunakan Indonesia dalam meningkatkan kualifikasi tadi begitu, Bang?
Walaupun kemudian akan ada pengetatan aturan, misalkan apakah di SEA Games, apa Asia Games?
Kita tetap butuh naturalisasi untuk mewarnai olahraga di Indonesia.
Tetapi mereka tidak boleh mendominasi karena akhirnya kita harus mendorong prestasi olahraga bangsa Indonesia.
Nah, di sinilah tugasnya cabang olahraga melalui pengprov-pengprov yang ada di daerah.
Karena sumbernya bibit atlet itu kan ada di Pengprov.
Saya sebagai mantan ketua PB Ikatan Sport Sepeda Indonesia.
Itu menyadari betul bahwa kami itu tidak mungkin punya atlet bagus kalau Baik. Pencarian bibit melalui pengprov-pengprov di daerah untuk mendapatkan bibit-bibit yang maksimal di prestasi olahraga dunia.
Baik, Bang Otto, kami tunggu seperti apa kemudian prestasi lanjutan dari para atlet Indonesia di semua cabor dan juga tentunya emas untuk Indonesia ke depannya.
Terima kasih atas waktu Anda, Bang Okto Raja Sapta.
Tohari, Presiden NOC.